Pemerintah pusat membatalkan rencana penerapan PPKM level 3 pada libur Natal dan Tahun Baru mendatang.
Pembatalan dilakukan di seluruh Indonesia dari tanggal 24 Desember hingga 2 Januari 2022.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria mengaku bersyukur atas pembatalan itu.
Karena saat ini kasus COVID-19 di Jakarta telah terkendali.
Meski begitu, Riza meminta warga Jakarta tetap bijak.
Warga diminta waspada dan disiplin protokol kesehatan dengan tetap berada di rumah selama Nataru. Ya, tentu kami bersyukur, berterima kasih atas kebijakan yang sudah diambil oleh pemerintah pusat dan tentu kami minta seluruh warga Jakarta tetap waspada, tetap hati-hati, tempat terbaik ada di rumah.
Tanggung jawab. Adapun Wali Kota Surabaya, Eri Cahyadi,
Masih menunggu.
Arahan dari pemerintah pusat untuk mengeluarkan kebijakan antisipasi penyebaran COVID-19.
Pada momen Natal dan Tahun Baru mendatang.
Setelah pengumuman pembatalan penerapan PPKM level 3.
Wali Kota Surabaya Eri Cahyadi menyatakan,
Pemkot Surabaya masih akan berkoordinasi dengan Kapolrestabes Surabaya.
Serta Danrem 084 Baskara Jaya.
Terkait penanganan dan antisipasi penyebaran COVID-19 pada Natal dan Tahun Baru.

Diumumkan toh? Ya. Nanti insya Allah kita koordinasi dengan Pak Kapolres, dengan seluruh jajaran Forkopimda Kota Surabaya bagaimana nanti antisipasi kita ke depan pada waktu Nataru ya.
Sementara informasi pembatalan PPKM level 3 untuk Natal dan Tahun Baru oleh pemerintah pusat.
Disambut baik oleh pelaku usaha wisata di Pangandaran.
Kebijakan ini menjadi angin segar untuk pemulihan wisata.
Namun, meski PPKM level 3 dibatalkan,
Untuk Pangandaran yang statusnya level 1,
Para pelaku usaha wisata berjanji.
Akan tetap menerapkan prokes yang ketat.
Bupati Pangandaran JJ Wiradinata menegaskan.
Meski PPKM level 3 batal diterapkan,
Pangandaran tidak akan mengendorkan pemberlakuan syarat ketat masuk wilayah Pangandaran.
Nanti kita akan sosialisasi ke bawah.
Saya kan biasanya ngundang simpul-simpul kelompok-kelompok pelaku wisata.
Tapi kan kadang-kadang tidak sampai.
Mereka masker, prokes, kerumunan.
Bupati Pangandaran menambahkan,
Pembatalan PPKM merupakan indikator kesuksesan penanganan COVID-19.
Dengan terbukti level menurun dan percepatan vaksin sesuai target.
Tim Liputan CNN Indonesia.